Penyidikan terhadap Iswanto alias Mbah Karangtengah.
Tersangka kasus pembunuhan berkedok sebagai dukun pengganda uang.
Memasuki babak baru.
Dari hasil penyelidikan dan pendalaman kasus,
Yang dilakukan oleh Satuan Reskrim Polres Magelang.
Tersangka mengaku telah menghabisi nyawa Mu'arif.
Warga Dusun Karanganyar pada Mei 2020.
Total korban tewas di tangan dukun sadis ini menjadi 4 orang. Terus.
Modusnya juga serupa.
Korban diminta meminum air putih yang sudah diberi racun sianida.
Sebagai syarat menggandakan uang. Plastik ya, dua ya. Terus setelah dimasukkan ke kantong plastik, Terus saya ambil, saya ikat, saya ikat. Diikat ya pakai plastik itu ya, ujungnya ya, ujung.
Dari pemeriksaan sementara,
Iswanto mengaku sudah 3 kali meracuni para pelanggannya.
Yang bermaksud menggandakan uang.
Korban pertama ialah Muarif yang diracun pada 14 Mei 2020.
Muarif berniat meminta tersangka menggandakan uang 3 juta rupiah yang dibawa.
Selang 7 bulan terjadi pembunuhan kedua.
Pria bernama Suroto tewas.
usai menenggak air putih yang juga sudah diberi racun sianida.
Merenggut nyawa dua orang sekaligus.
Lasman dan Wasdianto ditemukan warga tewas di dalam mobil
Di tepi jalan pada 10 November 2024.
Ini bukan kali pertama Indonesia dibuat geger oleh kasus kematian.
Akibat racun sianida.
Lalu apa sebenarnya sianida?
Sianida merupakan senyawa kimia yang mematikan.
yang masuk dalam bahan berbahaya dan beracun.
Senyawa kimia ini digunakan dalam
Berbagai industri seperti pembuatan kertas,
Tekstil, plastik, dan kegiatan pertambangan.
Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM menyebut.
Senyawa sianida secara alami juga terkandung dalam beberapa bahan makanan.
Seperti singkong, pucuk bambu atau rebung,
Dan biji buah-buahan seperti apel, pir, cherry, dan peach.
Mengandung racun alami golongan glikosida sianogenik.
Namun, jika diolah dengan benar dan dimasak sampai matang,
Dapat menghilangkan kadar sianida dalam singkong maupun rebung.
Sementara untuk biji apel, dosis sianida yang berbahaya bagi tubuh.
Setara dengan mengkonsumsi 200 biji apel.